Pekan Olimpiade Esports yang pertama akan mulai digelar di Singapura 22 hingga 25 Juni.
Para atlet virtual akan bergabung dan juga bertarung di 10 kategori game yang berbeda.
Diselenggarakan oleh Komite Olimpiade Internasional di Suntec City Convention and Exhibition Center.
Acara ini akan dimulai dengan seremoni pembukaan sesuai dengan tradisi Olimpiade.
Para peserta pun harus mengikuti aturan doping World Anti-Doping Agency atau WADA.
Komite Olimpiade Internasional mengaku e-sports sebagai kegiatan olahraga pada 2017 lalu.
Serta menjadikan Pekan Olimpiade Esports ini sebagai bagian dari strategi global mereka.
Untuk tetap relevan dengan anak muda dan mengadopsi kemajuan teknologi.
Namun meski acara ini bertajuk Olimpiade, para pemenang justru akan mendapatkan trofi, bukan medali.
Yeah, I think for us it's not tactical move, it's really part of our global strategy.
We have launched.
The brand Olympic Esports and the Olympic Esports Week here in Singapore.
The fast server, super.
Excited about it, and we are.
Really looking forward for the next year.
We have good discussions with future.
Cities, and maybe one day we'll come back to Singapore again.